Alia memang nggak sadar sih tanda tanganin surat cerai ini. Kirain dia sendiri. Milo mana, Ma? Dia pasti seneng deh kalau tahu aku berhasil dapetin surat ini.
Dia semalam belum pulang.
Di coba telepon ke handphonenya tuh nggak nyambung loh, Di.
Milo ke mana ya?
Dan cintalah yang menghidupkan, yang layu menjadi segar dan tak akan mati.
Seperti yang pernah saya alami.
Itu rasanya sakit sekali.
Saya merasa hampir mau mati.
Tapi cintalah yang membangkitkan saya.
Cinta yang luar biasa.
Setelah saya tertidur lama, saya harus bangkit.
Dan tepat di hari ulang tahun JE Company nanti.
Berbarengan dengan ulang tahun saya.
Saya akan meluncurkan koleksi terbaru saya yang inovatif.
Yang saya beri merek.
Jadi dengan saya mengeluarkan koleksi ini,
Apa pun yang terjadi kepada Milo.
Dia akan selalu ada di dekat saya.
Dia tidak akan pernah tergantikan.
Dan dia tidak akan pernah hilang.
Meski cinta tidak harus selalu memiliki.
Laki-laki yang berani meyakinin apa yang dianggap benar. Dia berusaha keras, Ma. Papa tolong jaga perasaan menantu anak kita dong.
Kamu tidak bisa memberikan apa yang dibutuhkan oleh seorang suami.
Makanya kamu tidak bisa mendapatkan cintanya.
Selama kamu menonjolkan egoisme.
Selama itu juga kamu tidak akan dicintai oleh siapa pun juga.
Walaupun pahit, Papa harus menyatakan yang sebenarnya.
Gue doain lu lumpuh selamanya, Pa.
Aduh, tolong ya sayang, jangan dimasukin ke hati ya.
Gak apa-apa kok, Ma.
Alia rela mau dikatain apa aja.
Karena Alia sadar.
Semua orang tuh mikir.
Alia itu perempuan yang jahat.
Alia, kok ngomongnya seperti itu?
Tahu satu hal.
Alia tuh benar-benar mencintai Milo dengan tulus.
Alia bakal nyari Milo sampai Alia ketemu.
Anak sebaik ini masih juga dizolimin.
Mama sama papa tuh gak usah berantem cuma gara-gara Alia ya.
Ya udah, Alia mau pergi dulu.
Aku bawa surat cerai Milo dan Alia.
Tapi Alia memang nggak sadar sih tanda tanganin surat cerai ini.
Kirain sendiri.
Dia pasti seneng deh kalau tahu aku berhasil dapetin surat ini.
Dia semalam belum pulang.
Dicoba telepon ke handphonenya tuh nggak nyambung loh, Di.
Padahal dia bilang sama aku kalau dia mau secepatnya ngurus surat cerai.

milo apa yang terjadi
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
aku mau ke rumah
Aku
Jangan-jangan ini ulah Alia.
Perempuan itu pasti nggak mau dicerain sama Milo.
Tadi pagi Alia itu masih datang ke kantor aku dan dia mau loh menandatangani surat pembagian saham itu.
Itu artinya Milo ada sama dia.
Ya, tapi di mana dia?
Kita harus tenang, biar kita lebih mudah mikirin jalan keluarnya.
Bu, ini ada fax untuk Ibu.
Jadi Milo sudah resmi bercerai sama Mbak Alia.
Selamat ya, Bu. Saya ikut senang.
Kok dia malah gak ngasih kabar sama sekali ke aku?
Mungkin itu kejutannya, Bu.
Kalau saja kamu masih ada, Bu.
Mungkin hidupku dan Juli nggak sesepi ini.
Rumah besar dan mewah.
Ternyata bukan penjamin kebahagiaan.
Bahagia melihat keberhasilan anak kita.
Terima kasih ya, Pak.
Bapak sudah berhasil menjaga dia sendirian.
Dan menjadikannya anak membanggakan.
Bapak nggak berhasil membuat Juli bahagia.
Bapak ingat kan?
Bapak dulu pernah berjanji waktu Juli kabur.
Bapak akan mengikuti apa pun keinginan Juli.
Asal pilihannya itu membuatnya dia bahagia.
Tapi pilihan kali ini begitu sulit Bapak menerimanya, Bu.
Pilihannya selalu membuat dia menderita.
Milo bukan pasangan yang tepat buat dia, Bu.
Bapak jangan merasa lebih tahu siapa jodohnya Juli.
Hanya hati Juli yang bisa menentukan.
Memang kadang-kadang kita sebagai orang tua merasa lebih tahu.
Dan ingin mengatur hidup anak kita.